Pelaksanaan Pekan Raya Jakarta telah memasuki minggu terakhir.
Jumlah pengunjung yang datang ke pameran ini pun sudah menembus angka 5 juta lebih.
Dalam pameran multimedia ini, pengunjung tidak hanya disuguhkan dengan barang-barang elektronik,
Fashion, otomotif, dan hiburan seperti konser.
Di sini pengunjung juga bisa kembali bernostalgia ke masa kecil.
Melalui jajanan dan permainan zaman dulu yang bisa membawa kenangan zaman dulu kembali terlintas.
Para pengunjung pun antusias dengan adanya jajanan dan permainan zaman dulu.
Yang ada di salah satu stand PRJ ini.
Ini ngajarin anak-anak saya buat dulu tuh mamanya jajannya ini loh, ini gitu loh.
Jadi biar mereka juga lihat dan tahu kita dulu makannya yang tua-tua ini dulu makan jajannya apa gitu kan.
Jadi memperkenalkan lah sama mereka gitu.
Ini beli apa aja nih?
Bola bekel karena lihat Ipin Upin katanya belajar bola bekel pengen tahu.
Terus balon tiup, terus beli permen-permen lah yang pasti yang dulu kita pernah makan ya.
Mamanya pernah makan, anak-anaknya biar ngerasain juga kalau kita dulu makannya permen kayak gitu.
Saya sendiri sih mengenang masa lalu sih, waktu kecil kan sering jajan-jajan yang seperti ini.
Nah, udah jarang nih sekarang, tapi ternyata ada standnya di sini gitu.
Apa nih yang paling dicari?
Maksudnya nyari yang kayak Misakura gitu kan.
Zaman dulu tuh ibu saya sering beli. Itu makanya saya.
Tadi kan lagi jalan-jalan tuh, nggak lihat tadi, ya, belok akhirnya.
Menurut Ari Indrazat Arifin, pengelola jajanan jadul, adanya jajanan dan permainan jadul ini untuk melestarikan makanan yang sudah terlupakan serta mainan tempo dulu.
Jajanan jadul yang sudah membuka stand dua kali pada tahun lalu dan tahun sekarang, di tahun ini dalam sehari bisa mencapai transaksi penjualan sebanyak 500 hingga
Transaksi pada hari kerja, sedangkan pada akhir pekan bisa mencapai 1.200 hingga 1.500 transaksi penjualan.
Ari mengaku angka ini meningkat sebanyak 130 hingga 140% dari tahun lalu.
Dari per kategori aja, kita untuk makanan itu masih top of, masih menjadi penjualan tertinggi untuk makanan.
Berarti ada cemilan, permen-permen, gitu, makan makanan kue-kue tradisional dari daerah. Keduanya baru diikuti sama mainan.
Main ini kan banyak ya, ada yang berbahan dasar kayu, dari tembikar gitu kan, kemudian juga ada dari kertas kayak BPBP-an gitu kan cukup lumayan digemari.
Selain adanya jajanan dan permainan tempo dulu, di stand ini juga menjual perkakas tempo dulu seperti tempat makan dan minum.
Serta termos yang biasa dijumpai di rumah nenek saat dulu. Mita Handayani, Endra Rizaldi, Jakarta.